Dan untuk mengelaborasi lebih jauh terkait larangan WNI ke Israel, kami telah terhubung melalui sambungan telepon dengan Yon Mahmudi, Ketua Prodi Pasca Sarjana Kajian Timur Tengah dan Islam Universitas Indonesia.
Selamat malam Pak Yon Mahmudi.
Selamat malam, Assalamualaikum.
Baik, waalaikumsalam Pak Yon. Ini kalau kita bicara mengenai hubungan diplomatik, tentu tidak ada hubungan diplomatik antara Israel dengan Indonesia, katakanlah.
Memang seperti itu begitu fakta politik luar negeri antara kedua negara.
Tapi begini Pak Yon, kalau misalnya kita melihat kebijakan dari pemerintah Israel menolak visa warga negara Indonesia, menurut Anda apakah ini sebenarnya merugikan bagi Indonesia atau justru menguntungkan?
Berkaitan dengan artinya ini memperkuat posisi Indonesia di mata internasional terkait dengan posisi kita mendukung Palestina.
Ya, saya kira kita perlu apresiasi ya sikap pemerintah Republik Indonesia untuk bersikap tegas dalam hal hubungan Indonesia-Israel.
Kita ketahui bahwa.
Sampai saat ini Indonesia belum mengakui Israel sebagai sebuah negara yang berdaulat karena masih ada masalah dengan Palestina.
Oleh karena itu, sebagaimana klaim yang disampaikan oleh pihak Israel bahwa larangan bagi warga negara Indonesia yang berpaspor Indonesia untuk berkunjung ke Israel.
Itu kan menurut mereka sebagai balasan terhadap sikap Indonesia yang menunda atau tidak memberikan.
Visa kepada beberapa orang Israel.
Nah, dalam hal ini saya kira konteksnya bahwa tentu yang sangat berkepentingan terhadap hubungan ini kan Israel ya.
Dan mereka mendesak pemerintah Indonesia untuk bisa ada hubungan diplomasi ataupun hubungan yang lain.
Dan dengan pelarangan ini saya kira tentu sebenarnya yang diuntungkan tentu Indonesia.
Dan apabila Indonesia tetap dengan sikap tegas itu, ya Israel tidak bisa mengambil jalan lain.
Karena itu saya kira menjadi hak negara Israel untuk melarang ya.
Tetapi secara umum sebenarnya Israel sangat-sangat berkepentingan dengan Indonesia.
oke merugikan tidak kemudian bagi meskipun tidak ada hubungan diplomati tapi kan memberikan visa untuk turis kan ini juga diberikan begitu ya
Meskipun tidak ada hubungan diplomatik, tapi kan memberikan visa untuk turis kan ini juga diberikan begitu ya.
Artinya merugikan tidak bagi warga negara Indonesia yang kemudian ingin berkunjung ke Israel.
Mungkin ingin mengunjungi tempat-tempat suci agama begitu kan, karena ada di sana juga.
Yang kemudian juga belakangan juga banyak sebenarnya misalnya umat Kristen Indonesia yang kemudian berkunjung ke Israel.
Atau mungkin umat agama yang lain karena ada tempat tempat suci sejumlah agama di sana.
Merugikan tidak sih Pak kemudian ini bagi masyarakat Indonesia untuk kemudian tidak bisa lagi akhirnya berkunjung ke Israel?
Lihat dalam perspektif negara yang lebih luas ya, bahwa pada saat ini kan menjadi isu yang sangat sensitif ya.
Seandainya dalam kasus ke belakang ya Indonesia memberikan visa kepada warga negara Israel.
Sementara di Palestina kondisinya kita ketahui bahwa ada serangkaian kejadian yang menimbulkan tewasnya beberapa warga Palestina yang itu dikutuk oleh dunia.
Sikap itu menjadi jelas.
Nah, oleh karena itu saya kira bagi warga negara Indonesia yang ingin berkunjung ke Israel tentu harus menahan diri dan menunjukkan simpati dan solidaritas.
Dan mendukung sikap pemerintah Indonesia yang tegas dalam hal ini.
Dan artinya akan menunggu waktu ya sampai kemudian batas tertentu.
Sampai kemudian memang Israel akan mencabut kembali larangan itu.
Kalaupun Israel mencabut kembali, menurut Anda apa pertimbangannya, Pak?
Saya kira tentu akan mereka mencoba untuk melakukan negosiasi ya secara walaupun tidak langsung ya dengan pemerintah.
Tapi mereka kan tentu punya kontak-kontak tertentu di Indonesia dan berusaha untuk tidak ingin berkonfrontasi dengan Indonesia secara langsung.
Dan itu saya kira apabila hubungan itu bisa terbuka kembali.
Maka boleh jadi pemerintah Israel akan membuka kembali peluang untuk berziarah.
Saya kira ini menyangkut semacam memberikan gertakan kepada pemerintah Indonesia dengan cara semacam itu.
Tapi kalau kemudian warga negara Indonesia, umat Islam, Nasrani mampu untuk menahan diri tidak berkunjung terlebih dahulu.
Kemudian menghormati sikap dua negara, Indonesia dan Israel.
Ya, saya kira kemudian bisa berjalan.
Secara optimal ya kondisi yang sekarang ini.
Oke, terakhir tadi Menkumham Yasona Lawli sempat mengatakan bahwa Indonesia juga menolak ya.
Ada visa sekitar 50-an warga negara Israel yang berkunjung ke Indonesia begitu.
Menurut Anda ini langkah sudah tepat tidak?
Respon pemerintah Indonesia seperti itu.
Atau justru harusnya agak lebih lunak, mungkin mengedepankan diplomasi dan lain sebagainya?
Saya kira sikap ini menjadi sangat tegas karena terjadinya eskalasi ya di Palestina saat ini.
Ketika ratusan ribu warga Palestina merayakan ingin kembali ke tanah air mereka.
Kemudian mendapatkan penembakan korban sipil yang sangat besar.
Kemudian itu direspon oleh pemerintah Indonesia untuk menangguhkan terlebih dahulu.
Apalagi kan jumlahnya sangat besar ya.
Kalau jumlah itu sangat besar berkunjung ke Indonesia.
Kemudian diekspos menimbulkan dampak negatif ya di masyarakat.
Tentu ini juga akan.
Menjadi persoalan baru.
Saya kira sikap ini saat ini adalah sikap yang tepat dan tegas dilakukan oleh pemerintah Indonesia.
Oke, jadi secara umum sebenarnya tidak terlalu memberikan dampak yang signifikan begitu.
Menurut Anda dengan dilarangnya atau tidak diberikannya visa bagi WNI untuk berkunjung ke Israel?
Saya kira bagi bangsa Indonesia dan negara Indonesia tidak berdampak secara signifikan.
Justru yang dirugikan adalah Israel yang kemudian akses mereka berkunjung ke Indonesia.
Karena mereka juga kan juga banyak kepentingan.
Bisnis dan lain sebagainya.
Kalau kemudian kita lihat dari misalnya banyaknya bantuan dari warga negara Indonesia atau dari pemerintah Indonesia untuk memberikan bantuan kepada warga Palestina.
Apakah ini kemudian mengganggu nantinya bagaimana proses pemberian bantuan atau pintu masuk untuk ke Palestina ketika tidak ada atau ada larangan dari Israel misalnya seperti itu?
Mungkin itu bisa dilakukan melalui negara ketiga ya.
Apakah lewat Mesir atau lewat Turki.
Yang mereka memang punya hubungan khusus diplomatik dengan Israel.
Dan saya kira cara ini lebih aman ya.
Dengan bekerjasama dengan NGO internasional yang sudah terpercaya dan itu punya track record yang baik di Palestina.
Dan ini akan lebih aman untuk ke depan.
Walaupun kemudian aksesnya menjadi terbatas.
Baik, terima kasih Pak Yon Mahmudi.
Sudah bergabung bersama dengan kami.
Akademisi Kajian Timur Tengah dan juga Islam dari Universitas Indonesia.